Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini hingga saat ini belum menyatakan kesediaannya maju ke pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Risma menegaskan dirinya tidak akan meminta agar diusung sebagai calon gubernur.
Saat memberi pencerahan kepada kader PDIP dalam rapat kerja daerah PDIP Aceh.
Risma mengatakan dirinya masih melakukan komunikasi dengan PDIP yang bakal mengusungnya menjadi calon gubernur DKI.
Kalau saya sudah berjuang, seperti dulu saya nolak terus, saya ternyata juga tetap turun gitu kan.
Nah itu ya sudah, itu memang takdir Tuhan gitu.
Nggak ada yang bisa, siapa pun nggak ada yang bisa mengelak takdir Tuhan.
Hingga saat ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini belum bertemu dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Terkait pembahasan pemilihan calon gubernur DKI Jakarta.
PDIP juga mengaku belum memutuskan siapa nama calon.
Yang akan mereka usung.
Sampai saat ini kalau yang berkembang belum ada kita berkomunikasi secara khusus.
Baik itu DPP partai maupun ketua umum.
Tadi kalau kita melihat di media massa bahwa Bu Risma juga ingin menghadap kepada ketua umum langsung.
Jadi kalau kami melihat terakhir bertemu dengan ketua umum itu.
Hanya pada saat kunjungan ke Surabaya yang beberapa waktu yang lalu.
Dengan waktu yang tersisa untuk mengajukan nama pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Mereka masih akan melakukan.
Kajian dan pemetaan politik.
Meski belum ada kepastian.
Dukungan terhadap Risma untuk menjadi Gubernur DKI periode 2017 hingga 2022 terus mengalir.
Arif Isul, CNN Indonesia.